Dan terkait hal ini, PT Freeport Indonesia yang belum dapat dikonfirmasi sejak pekan lalu direncanakan akan menggelar konferensi pers di kantor pusatnya di Jakarta Senin pagi ini.
Sementara itu, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral akhirnya merestui izin ekspor PT Freeport Indonesia dan PT Amman Mineral Nusa Tenggara.
Dan izin ini diberikan lewat penerbitan izin rekomendasi ekspor pada Jumat 17 Februari 2017.
Volume ekspor yang diberikan untuk Freeport sebesar 1,11 juta wet metric ton WMT konsentrat tembaga yang berlaku sejak 17 Februari 2017 hingga 16 Februari 2017.
Sementara kuota ekspor bagi AMNT sebesar 675.000 WMT konsentrat tembaga yang berlaku juga sejak 17 Februari.

Tujuan rekomendasi ini diberikan mengacu kepada Peraturan Menteri ESDM Nomor 6 Tahun 2017 dan Peraturan Menteri Perdagangan.
Rekomendasi ini dikeluarkan setelah kedua perusahaan berkomitmen untuk melanjutkan pembangunan fisik fasilitas pengolahan dan pemurnian atau smelter.
Pemerintah akan mengevaluasi kemajuan pembangunan fisik fasilitas smelter paling sedikit 6 bulan sekali.
Jika progres pembangunan 6 bulanan tidak sesuai dengan komitmen, maka rekomendasi ekspor akan dicabut. Perairan umum. Sistem.